Bentrokan tersebut terjadi pada pukul 17.00 WIB Rabu sore. Bentrok diduga dipicu salah paham.
Antara pengemudi ojol dengan petugas keamanan gedung. Seorang pengemudi ojek online diusir.
Keamanan gedung saat tengah menjemput penumpang. Persoalan ini kita selesaikan. Tadi sempat.
Diselesaikan di pihak manajemen oleh pihak Thamrin. Sudah selesai, sudah maaf-maafkan, sudah buat.
Pernyataan tidak lama kemudian terjadi lagi kejadian. Makanya kita bergerak.
Cepat dan pihak dari Gojek kita suruh buat pengaduan. Keributan terhenti setelah perwakilan
Kedua belah pihak berusaha menahan rekan-rekannya yang terlibat bentrok. Selanjutnya mediasi kedua
Pihak dibantu oleh pihak kepolisian dari sektor Medan Area. Resi Erlangga, Medan, Sumatera Utara.